Kapolri Jenderal Tito Karnavian melarang massa untuk melakukan penyampaian pendapat di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Selama proses persidangan perselisihan hasil pemilihan umum berlangsung.
Kapolri pun akan sudah siap mengantisipasi kemungkinan terburuk nantinya.
Kami melihat bahwa kemungkinan ada, tetap ada beberapa massa yang menyampaikan aspirasi.
Tapi tidak kita perbolehkan di depan MK.
Kenapa? Karena itu mengganggu jalan umum, mengganggu ketertiban publik, dan mengganggu hak asasi orang lain.
Itu sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 998 tentang penyampaian pendapat di muka umum di pasal 6.
Kita juga belajar dari kasus Bawaslu, memberikan diskresi membolehkan kegiatan malam hari di jalan umum.
Oleh karena itu kita tidak mengambil risiko.
Tidak boleh ada aksi apa pun di depan Bawaslu, di depan MK.
Karena itu mengganggu jalan umum, itu Jalan Merdeka Barat, jalan protokol.
Kalau nanti ada penyampaian pendapat, kita akan kanalisasi di depan IRTI di samping Patung Kuda.
Tapi kalau seandainya pun ada masa yang di luar dugaan, kita sudah siap.